Aksi tawuran antar dua kelompok pelajar sekolah menengah pertama.
Terjadi di ruas Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur pada Rabu siang.
Kedua kelompok pelajar ini saling kejar dan berlarian di tengah arus lalu lintas.
Dengan membawa sejumlah senjata tajam dan mistar besi.
Warga sekitar lokasi yang merasa resah mencoba menangkap beberapa pelajar.
Kemudian pelajar yang tertangkap diserahkan ke tim perintis Polres Metro Jakarta Timur.
Para pelajar itu pun diberi pembinaan oleh polisi sebelum dikembalikan ke guru dan orang tua mereka.
Sementara di Kabupaten Tangerang, Banten, kelompok geng motor dengan membawa senjata tajam.
Melakukan konvoi di Jalan Raya Tiga Raksa.
Aksi tak terpuji itu terekam CCTV dan kamera warga pada Selasa.
Kelompok pemuda ini beriringan dengan sepeda motor sambil berteriak di tengah jalan.
Hingga membuat warga resah.
Menurut warga sekitar, para pemuda itu sempat mondar-mandir dua kali di depan.
Polsek Tigaraksa mengatakan para pemuda bermotor ini diduga sedang mencari lawan.
Pasalnya, saksi setempat mendengar salah satu pemuda berteriak.
Memanggil seseorang dengan kata-kata kasar.
Telah ditanyakan kepada saksi-saksi, hanya melintas.

untuk mengantisipasi aksi konvoy kelompok geng motor
polisi mencari lawan yang berbeda

Untuk mengantisipasi aksi konvoi kelompok geng motor serupa kembali terjadi,
Unit Reskrim Polsek Tigaraksa akan melakukan patroli rutin di jam-jam rawan. Tim Liputan CNN Indonesia.